Sepanjang Kamis siang, Ketua Majelis Ulama Indonesia Ma'ruf Amin bertemu dengan berbagai kalangan.
Meski mengaku sudah memaafkan Gubernur DKI Jakarta nonaktif Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Maruf belum mau bertemu dengan Ahok.
Selain pertemuan internal dengan anggota Majelis Ulama Indonesia dan pengurus besar Nahdlatul Ulama,
Ma'ruf Amin juga bertemu dengan Ketua Umum Muhammadiyah serta anggota Dewan Perwakilan Daerah.
Ma'ruf Amin mengaku tidak ada persoalan politik yang dibahas.
Ia hanya membahas bagaimana supaya masyarakat tidak terprovokasi atau tidak melakukan tindakan yang merugikan.
Terkait permintaan bertemu dengan ataupun bertemu Basuki Cahayapurnama atau Ahok secara langsung.
Maruf Amin belum bersedia karena menilai bukan waktu yang tepat.
Menurut Ma'ruf, Basuki sudah meminta maaf dan ia sudah memaafkan.
Ketua MUI ini juga tidak mau bertemu dengan semua kandidat Pilkada DKI Jakarta.
Ya, supaya masyarakat tidak terprovokasi.
Masyarakat tenang, jangan sampai ada tindakan-tindakan yang merugikan.
Sudah saya maafkan. Kalau ketemu, kalau sibuk saya nanti aja.
Semua paslon saya tidak mau.
Kalau setelah pilkada mungkin tepat kali Pak.
Kita pertimbangkan nanti.